Sejauh ini kalau di UB sendiri itu sudah bisa dibilang sudah cukup akses karena dari UB sudah menyediakan banyak fasilitas seperti pembuatan bidang miring, ramp.